Nah, sementara dalam pertandingan kemarin, Persija Jakarta berhasil mengalahkan Tampines Rover 4-1.
Kita akan memperlihatkan kepada Anda cuplikannya, mungkin untuk Anda yang kemarin ini tidak sempat nonton.
Benar sekali, dan kita lihat ini bermain di depan puluhan ribu Jakmania.
Di Stadion Kebanggaan kita, Gelora Bung Karno, Rabu malam Persija sukses mendominasi pertandingan.
Di mana gol bagi Persija diborong oleh penyerang andalan mereka yang berasal dari Kroasia, Marko Simic.
Super Simic berhasil mencetak 3 gol dalam pertandingan ini.
Satu gol lagi dicetak secara cantik oleh pemain muda Rezaldi Hehanusa di penghujung babak pertama.
Terdengar ya suara gegap gempita dari The Jakmania.
Tampines Rovers hanya berhasil membalas satu gol di pertengahan babak kedua.
Persija pun menang 4-1 dengan kemenangan ini.
Persija pun memberi hadiah manis bagi para Jakmania yang sudah habis-habisan mendukung tim kesayangannya.